Setahu saya, tidak pernah ada cerita tentang air mukjizat yang bisa memberikan keturunan di Gua Balengkong.
Pasti pembantu Tuan dan Nyonya telah berbohong.
Benar, Tuan. Gua Balengkong adalah gua naga yang sangat angker dan berbahaya.
Banyak orang tewas karena mencoba masuk ke gua itu.
Tuan, Nyonya, percayalah pada kami.
Pasti pembantu tuan dan nyonya itu telah berbohong.
Nggak mungkin pembantu kami berbohong.
Selama ini pembantu kami selalu baik, selalu melayani.
Ternyata tetua kampung kenal dengan mereka.
Beliau-beliau ini adalah majikan saya dari Tanjung Garu.
Syukurlah kalau begitu, saya tenang jadinya.
Tuan, kapan tiba ke sini?
Kami baru saja datang, lalu tiba-tiba ada dua orang yang mencoba merampok kami.
Untung kau segera datang.
Terima kasih, Bontang.
Kalau begitu, kita langsung ke rumah saya saja.
Wah, luar biasa sekali.
Kami hanya bisa menyenangkan ala kadarnya.
Wah, luar biasa sekali. Sekarang kalian sudah sukses di sini.
Bukan sukses, Tuan.
Kampung ini miskin dan penuh penjahat.
Sejak tetua kampung tewas dengan perampok.
Tak ada lagi yang mau menjadi tetua kampung di sini.
Akhirnya warga memilih saya, Tuan.
Harus dijaga dengan baik.
Sekarang kalian punya anak berapa?
Baru berumur 3 tahun.
Kami memberinya nama Samboja.
Tapi sekarang dia sedang tidur pulas di kamarnya.
Ah, maaf sampai lupa.
Mari Tuan, Nyonya, silakan diminum.
Iya, terima kasih.
Apa Tuan dan Nyonya kemari mencari kami?
Sebenarnya kita hanya lewat sini ya.
Nggak sengaja kita mampir.
Kami berdua mau pergi ke Gua Balengkong.
Ke Gua Balengkong.
Memangnya Tuan dan Nyonya.
Ada apa mau pergi ke gua itu?
Mudah-mudahan tak satu pun warga yang tahu rencana jahat kita.
Jelas aja nggak ada yang tahu lah, Bang.
Yang tahu itu kan cuma Tuhan dan setan.
Hanya Tuhan dan setan yang tahu.
Kalau dia tidak mati di tangan Sarim dan Sarman.
Dia akan mampus dalam gua, ditelan oleh naga.
Setahu saya, tidak pernah ada cerita tentang air mukjizat yang bisa memberikan keturunan di Gua Balengkong.
Pasti pembantu Tuan dan Nyonya telah berbohong.
Gua Balengkong adalah gua naga.
Yang sangat angker dan berbahaya.
Banyak orang tewas karena mencoba masuk ke gua itu.
Tuan, Nyonya, percayalah pada kami.
Pasti pembantu tuan dan nyonya itu telah berbohong.
Nggak mungkin pembantu kami berbohong.
Selama ini pembantu kami selalu baik.
Selalu melayani kami dengan baik.
Nggak mungkin mereka bohong.
Iya, tapi Tuan.
Kalian berdua kan tahu, kami sangat menginginkan anak.
Bagaimanapun, kami akan tetap berangkat.
Untuk mendapatkan anak.
Apa pun akan kami lakukan.
Kecuali ada cara lain.
Jika itu memang kehendak Tuan dan Nyonya.
Kami tidak bisa menghalangi lagi.
Tentu saya akan mengantar Tuan dan Nyonya ke sana.
Semakin cepat kami pergi itu semakin baik.
Saya minta tolong didoakan.
Supaya kami semua selamat sampai tujuan.
Nyonya, hanya makanan sekedarnya yang bisa kami berikan.
Untuk bekal tuan dan nyonya selama di perjalanan.
Aduh, jadi merepotkan nih. Terima kasih ya.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Semoga mereka baik-baik saja ya, Bah.
Apa? Ini kan rumah Tuan Haji Muhammad. Dasar anak sial. Ayo cepat.
Ayam saya, bukan anak ayam Bapak. Anak cebong, kau pulang. Nanti.
Kamu mencuri. Pergi, pergi, pergi.
Maksud Pak Raja, Pak? Baju siapa yang kalian pakai?
Baju pemberian majikan aku.
Kenapa? Kalian iri?
Karena pakaian kalian kumal.
Bajuku memang kumat, tapi kalian ingat,
Waktu mencuri baju kumalku di jemuran itu.
Pergi, pergi, pergi.
Kalian jangan takabur.
Kami akan tetap mengawasi kalian sampai majikan kalian datang.
Kalau kalian berani mengambil barang-barang yang ada di rumah ini,
Aku tidak akan segan-segan menggerakkan rakyat untuk menghajar kalian.
Pak Rajab itu berbahaya buat kita.
Kalau orang kampung sini tahu apa rencana kita.
Pelan-pelan kek minumnya.
Kek, ini ada makanan.
Silakan kakek makan.
Saya telah menghabiskan bekal makan dan minum kalian.
Tidak apa-apa, Kek.
Yang penting kakek bisa kembali bugar.
Memang kalian ini orang yang berhati mulia.
Kalian ini mau pada ke mana?
Kami mau ke Gua Balengkong, Kek.
Kami ingin mempunyai anak, Kek.
Terimalah papan cendana ini.
Terima kasih, Kek.
Tapi saya dan istri saya tidak mengharapkan imbalan apa pun.
Lagi pula, untuk apa kayu itu, kek?
Kami tidak membutuhkannya.
Papan ini kelak akan berguna bagi kalian.
Terima kasih, Kek.
Gua Balengkong ada di sebelah sana.
100 langkah dari sini.
Sampai jumpa.